Kini kita ke informasi selanjutnya. Aksi tak terpuji dilakukan oleh seorang pengendara motor di Jakarta.
Selain menaiki trotoar, pemotor ini juga melakukan penyerangan terhadap pejalan kaki.
Sementara itu, penyerangan yang diduga dilakukan oleh oknum polisi di Jakarta Barat terekam oleh CCTV.
Video amatir yang memperlihatkan seorang pengendara motor yang menyerang pejalan kaki di trotoar Jalan Wahid Hasyim, Jakarta Pusat lantaran tak terima ditegur. Tak hanya itu,
Bersangkutan. Kejadian yang terjadi pada hari Minggu kemarin ini viral usai diunggah oleh akun Twitter Koalisi Pejalan Kaki.
Warganet pun meminta agar pemotor tersebut segera ditindak.
Pemprov DKI Jakarta melalui akun Twitternya pun berjanji untuk memproses laporan tersebut.
Dia datang-datang langsung mukulin ya?
Sementara itu, aksi kurang terpuji juga dilakukan oleh seorang yang diduga anggota kepolisian di salah satu halaman parkir.
Sebuah hotel.
Di Jakarta Barat.
Dalam rekaman CCTV terlihat seorang security sedang mengatur parkir.
Tiba-tiba pelaku datang dan langsung menganiaya korban secara bertubi-tubi.
Dilansir dari detik.com, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono
Mengaku belum mengetahui secara detail kronologi penganiayaan.
Yang diduga dilakukan oknum polisi di wilayah hukumnya.
Namun, aksi penyerangan ini sedang diselidiki oleh Propam.